Juga terasa istimewa dengan ditetapkannya salah satu tokoh asal Jawa Timur, yakni Kiai Haji Masykur sebagai pahlawan nasional oleh Presiden beberapa hari sebelumnya. Upacara peringatan Hari Pahlawan di Tugu Pahlawan Kota Surabaya dipimpin oleh Gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Sejumlah kepala daerah dan para pejabat penting Jawa Timur menjadi bagian dari 2.000 undangan.
Sebanyak 1.100 orang dilibatkan dalam peringatan ini, dari paduan suara, pengibar bendera, TNI Polri, dan juga para penampil.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, tema Hari Pahlawan 2019, Aku Pahlawan Masa Kini,
Berupaya mendekatkan semangat pahlawan dengan perubahan zaman.
Yang diwakili oleh generasi milenial.
Kalau aku pahlawan masa kini, pasti tantangannya berbeda. Aku hari ini.
Dengan pada saat zaman revolusi, zaman merebut kemerdekaan.
Dan zaman awal mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia.
Peristiwa 10 November ini kan peristiwa di mana upaya mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia.
Dulu harus angkat senjata, dulu kita melawan bangsa asing.
Hari ini kita melawan kebodohan, melawan kemiskinan, melawan ketertinggalan.
Melawan narkoba jangan lupa, melawan hoax jangan lupa.
Melawan kemungkinan jika ada elemen yang melakukan sesuatu yang bisa memecah belah integrasi bangsa.
Jadi hari ini PR-PR seperti itu tidak perlu menunggu siapa-siapa.
Saya bisa melakukan apa, saya bisa memberikan apa yang terbaik bagi diri saya, keluarga saya, bangsa dan negara.

pertanyaan dari pengasas di jenderal negara riau mbak atau pengasas di jenderal negara

Menurut mereka, sikap pemberani dan pantang menyerah milik pahlawan bisa dilakukan dalam keseharian.
Di antaranya tidak termakan informasi hoaks.
Sebagai generasi muda itu, kita kan generasi muda nggak ngelawan penjajah.
Jadi kayak ngelawan bangsa sendiri, kayak kita tidak percaya hoax.
Jadi kita mencari informasi terlebih dahulu, lebih detailnya gimana biar lebih jelasnya itu beritanya seperti itu.
Menurut saya sebagai generasi muda milenial masa kini, Hari Pahlawan itu
Kita itu sebagai generasi muda itu harus membangkitkan semangat para pahlawan yang terdahulu.
Mengembangkan bakat dan prestasi saya sebagai generasi muda.
Contohnya ikut serta dalam kegiatan Paskibraka.
Peringatan Hari Pahlawan ini juga terasa istimewa dengan ditetapkannya.
Salah satu tokoh asal Jawa Timur, Kiai Haji Maskur.
Sebagai pahlawan nasional oleh Presiden beberapa hari sebelumnya.
Kiai Maskur adalah pendiri Tentara Pembela Tanah Air, PETA, pada tahun 1945.
Yang merupakan embrio berdirinya Tentara Keamanan Rakyat TKR.
Yang kemudian hari berubah menjadi Tentara Nasional Indonesia (TNI).
Liputan ini adalah hasil kerjasama CNN Indonesia dan Diskominfo Pemprov Jawa Timur.
Rangga Umara.
Gancar Wicaksono, Surabaya.